Warga di Jalan Menara Air Manggarai, Jakarta Selatan.
Memblokade jalur masuk ke permukiman dengan memasang portal besi.
Ini merupakan sikap penolakan mereka atas rencana pengosongan rumah warga oleh PT Kereta Api Indonesia.
Sejumlah petugas PT KAI bersama aparat marinir.
Dihadang oleh warga di Jalan Menara Air, Manggarai, Jakarta Selatan.
Petugas datang untuk mengeksekusi pengosongan rumah Ridwan.
Di Jalan Menara Air nomor 65, Manggarai, Jakarta Selatan.
Kedua belah pihak sempat bersitegang.
Warga meminta bertemu dengan pihak PT KAI.
Petugas pun akhirnya mundur.
Menurut pemilik rumah, kasus sengketa bangunan dan tanah ini
Masih dalam proses hukum di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Namun belum ada putusan tetap atau inkrah.
Ia pun mengaku memiliki surat atas kepemilikan bangunan dan tanah.
Dari tahun 60, April tahun 60.
Ada surat penempatan rumah.
Eksekusi pengosongan rumah milik M. Ridwan ditolak warga.
Karena warga khawatir pengosongan akan merembet ke rumah warga lain.
Hingga Selasa siang, warga masih bertahan dan berjaga di jalur masuk pemukiman.
Dengan menutup portal besi.
Warga juga memasang sejumlah spanduk berisi penolakan pengosongan rumah.
Dan mengecam eksekusi tersebut.
Budi Tanjung, Jakarta.